Bukan hanya di bidang sosial, di bidang keagamaan.
Dan di bidang kemanusiaan.
Tetapi juga di bidang ilmu pengetahuan dan teknologi.
Di dunia profesional, di dunia kewirausahaan.